Demo yang berujung anarkistis adalah rebutan pelanggan.
Salah satu pihak merasa penumpangnya beralih ke transportasi online.
Sebenarnya seberapa signifikan perang tarif taksi ini?
Saya akan membawa Anda untuk mengetahui bagaimana sesungguhnya biaya ketika Anda ingin menggunakan alat transportasi ini.
Saya mulai dari taksi konvensional.
Ini adalah tarif yang akan dipotok ketika Anda menggunakan tarif taksi konvensional.
Secara rata-rata Bluebird misalnya.
Tarif dasarnya ada Rp7.500 sekali Anda membuka pintu.
Kemudian ekspres juga tarif dasar Rp7.500 dengan penambahan tarif per kilometer adalah Rp4.000 per kilometer.
Jadi ini menjadi salah satu dasar.
Buka pintu 7.500, 4.000 setiap tambahan per 1 kilometer.
Dan ini saya akan mencoba membawa Anda untuk membandingkan.
Dengan 7.500 tersebut kita melihat bagaimana.
Dengan Uber, Uber ternyata jauh lebih murah.
7.500 bahkan lebih dari separuhnya.
Uber, Anda hanya butuh Rp3.000 untuk membuka ataupun satu kali buka pintu.
Setengah kali lipat dibandingkan taksi konvensional.
Dan biaya per kilometernya juga pun lebih murah dibandingkan taksi konvensional.
Selanjutnya saya akan melihat bagaimana dengan taksi Grab.
Jadi ini lebih di tengah-tengah untuk Grab sendiri.
Karena bekerja sama juga dengan beberapa taksi yang memiliki tarif bawah.
Kita lihat untuk tarif dasarnya juga jauh lebih murah ternyata.
Lebih murah sepertiga dibanding tarif dasar tarif taksi konvensional tadi.
Namun penambahan tarif per kilometernya kita lihat ternyata jauh lebih mahal dibandingkan Uber.
Rupiah per kilometer.
Ini adalah sebuah fakta bahwa bagi siapa pun konsumen, keputusan ekonomi dasarnya pasti adalah harga.
Jadi ketika Indra harga murah, konsumen umumnya tidak akan mikir dari mana angka tersebut mengapa bisa murah.
Yang dipikirkan adalah murah, selamat, tiba, dan nyaman.
Dan yang diprotes oleh pihak yang disebut taksi konvensional tadi, walaupun dia menolak disebut konvensional.
Tetapi yang berplat kuning begitu.
Justru di sini letak masalahnya.
Karena ketika taksi konvensional harus mengikuti peraturan yang begitu banyak.
Sementara yang disebut Uber dan Grab ini disebut tidak ada peraturan yang relevan atau peraturan yang sama.
Rata dengan taksi konvensional sehingga harganya bisa jauh lebih murah.
begitu paling tidak keuntungan yang disampaikan nera
Jadi ada di tangan pemerintah nanti regulasinya.
Ada di tangan pemerintah bola regulasinya begitu ya.